Kandidat calon ketua umum PSSI berlomba meraih hati pemilik suara dan publik sepak bola lewat janji-janji mereka.
Pengusaha minyak dan gas sekaligus pemilik klub sepak bola Vijaya Fitriyasa salah satunya.
Demi kursi PSSI 1, ia berjanji membersihkan organisasi hingga merekrut pelatih asal Belanda.
Yang pernah menjadi juru taktik Barcelona, Frank Rijkaard.
Berikut wawancara koresponden CNN Indonesia Mahardika Utama dengan Vijaya Fitriasa.
Satu dari 11 kandidat calon ketua umum PSSI berasal dari kalangan pengusaha dan juga aktif di dunia sepak bola.
Saat ini saya sudah bersama dengan Vijaya Fitriasa. Yes. Selamat siang.
Selamat siang, Mas.
Apa yang melatar belakangi Anda ingin terjun ke sepak bola lewat menjadi ketua PSSI?
Sebenarnya saya berangkat dari keprihatinan saya terhadap kondisi sepak bola nasional ya.
Kita tahu saat ini sekarang 5 dari pengurus PSSI.
PSSI masuk penjara kasus match fixing.
Kemudian tim nasional kita prestasinya jeblok yang senior.
Kali kalah berturut-turut dalam ajang pra Piala Dunia.
Nah, kemudian ini kan menjadi sebuah titik nadir ya di dunia sepak bola Indonesia.
Kondisi paling buruk gitu.
Nah, saya sebagai salah satu pemilik klub di Indonesia yang punya background sebagai pengusaha.
Ingin memperbaiki.
saya ingin memperbaiki perspektif
Anda setuju dengan rangkap jabatan pengurus dengan klub?

Menurut saya untuk rangkap jabatan itu saya rasa bisa kita atasi dengan cara pengurus PSSI tidak boleh jadi pengurus klub.
Tapi sebagai pemegang saham nggak ada masalah kan?
Gitu loh. Kayak saya nih, saya kan sekarang bukan pengurus klub.
CEO bukan saya, terus kemudian manajer bukan saya.
Sehingga saya tidak ikut campur dalam pengelolaan.

Tapi kenyataannya bahwa saya memang pemegang saham di klub.

Yang menurut saya urgent adalah mengembalikan kepercayaan publik dulu.

Publik udah nggak percaya sama pengurus PSSI. Nah, ini harus dikembalikan.

Audit harus transparan, harus menerapkan prinsip-prinsip good corporate governance yang.
Transparan, akuntabilitas, dan juga profesionalitas. Nah, terkait sama program buat timnas, memang kan.
Sekarang kondisi timnas kita itu antara junior sama senior itu kan ada gap ya. Junior itu cukup.
Bagus prestasinya, tapi di senior kan kelihatan amburadul gitu loh. Nah, saya lihat sepintas itu.
Artinya kan sebagian besar justru bukan dari yang dulu disiapkan di junior. Harusnya kan idealnya yang
Sekarang junior udah prestasi bagus, itu mengerucut jadi tim senior. Pelatih juga saya rasa harus.
Diganti karena udah terbukti gagal kan.
Kita cari pelatih baru yang muda, energik, tapi punya visi ke depan untuk bisa bawa Indonesia juara.
Siapa bayangan Anda jika nanti terpilih untuk melatih tim nasional senior? Nah, saya dapat
Informasi ya, Frank Rijkaard katanya bisa kita hire sebagai pelatih tim nasional dan bayarannya juga.
Nggak terlalu mahal gitu. Angkanya ya sekitar 300 ribu sampai 400 ribu euro setahun, dan itu kan.
Apa komitmen Anda sebagai calon ketua PSSI untuk
mengikuti kongres tersebut dengan bersih dan transparan, tidak ada politik uang.
Politik uang di
Atau pileg. Kita nggak, janganlah.
nanti sampai di cathy bertenang
Uang kecil. Sementara ada program.
Tawarkan yang kalau secara jumlah sebenarnya itu jauh lebih besar. Contohnya sekarang Liga 2.
Itu kan hanya dapat subsidi 1 miliar.
Liga 3 nggak dapat subsidi.
Kalau saya terpilih, kita akan benahi.
Mungkin bisa antara 2,5 sampai 5 miliar.
Liga satunya juga akan naik.
Dari 7,5 bisa sampai 10 atau 15 miliar.
Nah, di Liga 3-nya mungkin.
Kita akan subsidi 1 sampai 2 miliar.
Pertanyaan, uang dari mana gitu.
Sekarang ini kan kita tahu bahwa.
Liga Indonesia itu.
Dikelola hanya oleh satu operator.
Liga Indonesia Baru.
Di mana operator ini lebih
Memfokuskan semua sumber dayanya.
Untuk Liga 1.
Sehingga uang yang didapat dari sponsor.
Mayoritas diberikan ke Liga 1.
Nah, rencana saya nanti akan kita pecah.
Operator Liga 1 sendiri.
Liga 2 sendiri, Liga 3 sendiri.
Nah, ini jauh lebih menarik daripada.
Hanya sekedar uang 100 200 juta.
Pada saat kongres.
Baik, terima kasih untuk waktunya.
Semoga sukses tanggal 2 November nanti. Ya.